Senin pagi 3 Oktober 2022, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan resmi diusung Partai Nasdem sebagai calon presiden pada pemilu 2024.
Deklarasi diumumkan langsung oleh Ketua Umum Nasdem Surya Paloh di kantor DPP Nasdem di kawasan Gondangdia, Jakarta Pusat, Senin pagi.
Menurut Nasdem, Anies adalah orang yang tepat untuk melanjutkan program kerja Presiden Joko Widodo yang telah dibangun selama dua periode. Berjuang.
Deklarasikannya Anies sebagai capres pemilu 2024 dari Partai Nasdem berarti menggugurkan dua nama lain yang pernah disebut.
Yakni Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo dan Panglima TNI Andika Perkasa.
Tugas Nasdem dalam mengusung Anies berikutnya adalah membangun koalisi untuk memenuhi ambang batas pencalonan 20%.
Sebagaimana diketahui di parlemen, Nasdem hanya memiliki 9% kursi.
Saling mengisi. Bang Surya Paloh.
Yang saya amat hormati, seluruh keluarga besar Nasdem yang saya banggakan.
Bismillah, kami terima, kami siap jalan bersama.
Partai Nasdem bersatu.
Bagaimana ada hubungan dengan membangun koalisi kawan-kawan?
Nasdem duluan.
mas dem di luar
Lihat kira-kira dia punya visi nggak ya?
Soliditas untuk memimpin bangsa ini.
Kalau jawabannya ya sepakat dengan Nasdem, udah 2 poin.
Tanya lagi, kira-kira kamu yakin nggak sama Anies Baswedan?
Nah, kalau yakin ya udah, nah, kita atur baik-baik.